Kamu mau ke mana?
Mau ngejar layangan.
Dasar abdi bodoh.
Kamu jangan mengejar layangan.
Ayo ke sini. Cepat.
Iya sih. Iya.
Sini, gantikan aku lagi.

Kau sudah kalah.
Jangan sembarangan berbicara.
Aku belum kalah.